Kalian berdua. Iya, tapi apa yang udah lu lakuin? Suci hampir terlepas dari pengaruh siluman itu. Suci belum.
Sepenuhnya terlepas dari pengaruh siluman jahat itu. Suci masih bukan Suci yang asli. Itu karena lu ngedobrak pintu, kemudian.
Kemudian siluman itu masuk ke dalam tubuh.
Suci lagi. Sudah, kalian berdua tidak perlu bertengkar. Lihat apa yang telah dilakukan oleh siluman jahat itu.
Terhadap kita. Kakek benar. Nggak ada.
Gunanya saya berantem sama dia. Lebih baik aku mencari.
Suci. Praja! Praja, tunggu Praja! Ayo kita susul. Ini dia anak kesayangan Bu Narti. Cepat beritahu aku, di mana
Siluman itu berada. Apa maksud kamu? Sudah.
Kau tidak perlu berpura-pura. Aku tidak menyembunyikan Suci. Kalian tidak melihat dia
Kita semua melihat burung itu. Tapi aku menduga kau mengetahui.
Aku tidak tahu ke mana dia sembunyi.
Besar. Kalau kau tidak memberitahukan tempat persembunyiannya, aku
Akan mencarinya dan aku akan membunuh.
Waktu. Hah, aku tidak percaya. Siap-siap semuanya. Kita serang dia. Aku akan membunuh siapa pun yang berani menghalangiku. Heh, berhenti kalian. Jarwo, siapa yang menyuruhmu melakukan ini?
Aku benar-benar tidak percaya kau bisa terbakar dengan nafsumu sendiri. Kau tidak lebih dari
Menerima cintaku, tetapi kau memilih praja yang tidak berguna. Jarwo, berani.
Benar kau berkata begitu? Aku sudah bosan setia.
Bertahun-tahun. Tapi apa yang kudapat? Uang, harta. Tapi bukan itu.
Kamu yang telah menyuruh semua petani untuk tidak
Teganya kau, Jarwo. Gunarti, kau tidak perlu berpura-pura.
Dan selalu membela ibu. Praja, itu karena

Aku nggak percaya apa yang kau katakan. Raja, selesaikan perkelahian ini dan selamatkan Suci.
Aku akan lakukan itu. Tawil, Tawil, Tawil, Tawil! Kalau semua ini adalah akibat dari dosa-dosaku,
Ambil aku sebagai gantinya. Praja, cepat.
Gunakan keris ini untuk membunuh siluman jahat itu. Kita harus mengikutinya.
Mungkin dibawa ke telaga. Baik, Kek. Aduh! Tolong! Tolong! Tolong aku! Tolong! Tolong!
Aku udah banyak banget buat kesalahan.
Aku nggak akan semena-mena terhadap rakyat biasa.
Aku juga udah dapat pelajaran yang sangat berharga.
Bahwa cinta tidak bisa terpaksa.
Ataupun dipaksakan.